Makanya kalian itu kalau dikasih barang itu harus bersyukur.
Iya, tapi kan alangkah lebih baiknya kalau kalian itu kasih ke kami.
Karena kan kami kan tak ada baju.
Sebenarnya Prinses tuh rada-rada gimana gitu ya.
Masa iya sih baju-baju princess yang bagus-bagus ini dikasih ke kalian yang bajunya udah robek-robek gitu?
Princess Lia udah ngasih aja.
Nanti akan lebih bertambah banyak, lebih bertambah bagus.
Nah, bener juga tuh, Najwa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lah ini bangkunya kosong, Sobri, Lukman dan Indra pada ke mana ini?
Hanya Ustadz, mereka orang lagi kena hukuman, Ustadz.
Jadi sementara hari ini enggak ikut pelajaran dulu, Ustaz.
Baik, kalau begitu kita lanjutkan pelajaran kita.
Surah Al-Baqarah ayat 185.
Al-Quran, anak-anakku sekalian, diturunkan kepada siapa?
Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karena turun kepada Nabi kita, Nabi Muhammad.
Gak ada apa-apa kok, Ustadz.
Al-Quran turun pada malam hari.
Di malam Bapa.
Malam Lailatul Qadar.
Malam Lailatul Qadar menjadi malam yang lebih baik daripada 1000 bulan.
Kalau kita berhubungan dengan Al-Quran.
Maka insya Allah kita akan menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Baik, itu penjelasan mengenai bagaimana Al-Quran.
Bagaimana orang-orang yang dekat kepada Al-Quran dan keutamaannya.
Sekarang Ustadz mau tanya dan mau menawarkan kepada kalian.
Siapa yang berani membaca surat Al-Qadar?
Oke, Ismail silahkan.
Inna anzalnahu fi lailatul qadar.
Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Makasih ya, Rek. Makasih, makasih.
Ya, alhamdulillah Ismail bacaannya sudah lancar.
Tinggal makhrajnya ada yang perlu diperbaiki.
Misalnya di gunnah.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Dan juga qalqalahnya, perhatikan.
Tapi sudah bagus.
Muhammadar Rasulullah.
Haikal.
Kalau lagi jam pelajaran jangan tidur.
Semakin semangat kamu harusnya.
Anak-anak, kita sebagai hamba Allah yang setiap hari diberi rizki oleh Allah.
Sepatutnya harus bersyukur.
Seperti firman Allah.
Artinya, dan jika kalian bersyukur, maka akan kutambahkan nikmatku untuk kalian.
Dan jika kamu mengingkari nikmatku, sesungguhnya.
Azabku sangatlah pedih.
Jadi kita harus pandai bersyukur.
Jadi anak-anak, kalau mau lebih lengkap lagi ucapkan.
Ikutin ustazah ya.
Jadi Priscilia tuh mau nanya nih, Ustazah.
Kalau misalnya Princess Lia tuh beli baju.
Abis itu Princess Lia mengucapkan alhamdulillah gitu.
Emangnya Princess Lia tuh bakal dapet baju yang lebih banyak gitu ya, Ustazah?
Ah, baju baru.
Alhamdulillah ya, sesuatu deh.
Kita bisa beli baju.
Tas, sepatu yang banyak.
Iya, alhamdulillah banget.
Alhamdulillah ya, bajunya bertambah.
Tambah lagi bajunya.
Alhamdulillah ya, sesuatu.
Cuma karena bilang alhamdulillah aja.
Baju, tas, sepatu kita bisa.
Princess, baju kalian itu bagus-bagus sekali, bah.
Kalau begitu kami bahagia.
Afwan, bener tuh, baju kalian kan banyak.
Terus bagus-bagus lagi.
Iya, minta satu aja.
Jangan pelit ya, kan princess.
Kalau dikasih barang itu harus bersyukur.
Iya, tapi kan alangkah lebih baiknya.
Kalau kalian itu kasih ke kami.
Karena kan kami kan tak ada baju.
Sebenarnya Princess tuh rada-rada gimana gitu ya.
Masa iya sih?
Baju-baju princess yang bagus-bagus ini dikasih ke kalian.
Bajunya udah robek-robek gitu.
Ya udah kasih aja.
Nanti akan lebih bertambah banyak.
Biar tambah bagus.
Nah, bener juga tuh Najwa.
Inces Lia kasih bajunya buat kalian.
Nih.
Mana sini?
Nah, ini buat kamu, ambil.
Nikmatnya ditambah.
Ini baju buat kamu.
Nah, yang ini buat kamu.

Yuhu.
Gara-gara kau ya.